Saya kirain siapa?
Ah, tahan, ambil tasnya sebentar.
Dedeh mah dilap aja.
Tapi emang begininya kerahnya ya? Apa? Iya.
Udah duduk aja dulu.
Makasih.
Selamat. Ya.
Kasih, Mas Suha. Maaf, ini.
Keluarga pria ada di sebelah pengantin perempuan, begitu juga sebaliknya.
Keluarga perempuan ada di sebelahnya pengantin pria.
Udah duduk saja nggak apa-apa.
Makasih.
Ceng.
Dipoto, Ceng. Foto, Ceng. Nggak usah.
Siapa juga yang mau foto sama kamu?
Hah, udah foto aja.
Gak usah pakai nanya.
Udah Kum, udah bagus. Yang.
Yang perempuannya belum, sebentar.
Agak rapat sedikit, Pak.
Aduh, udah kum ah.
Ya bagus begitu.
Tahan, tahan, tahan ya.
Tahan ya. Tahan, tahan.
Satu, dua, tiga.
Keluarga pengantin perempuannya yang mana, Ceng?
Ini Maeros.
Selamat ya, saya kirain siapa.
Ceng, yang nikahan Dede.
Pisan euy.
Ini tentang kasetna.
Mang Kasepna.
Kamu ke sini, kamu ke belakang makan. Belakang ya.
Ke belakang ya. Langsung ke belakang, yuk, yuk.
langsung ke belakang yuk yuk
Dia milikmu, tapi dia cinta aku.
Kau boleh memilikinya, tapi hatinya hanya untukku.
Hanya aku yang ada dalam pikirannya.
Dia wanita penggoda suami orang.
Jangan bikin keributan, Cak Yuyun.
Nanti itu undang-undang Mas Suha.
Kita ke kondangan Mak Erosnya nanti sorean aja ya, In.
Ya udah kalau gitu saya ke depan dulu ya, Dok.
Yaudah, nanti saya nyusul.
Saya mau ke kamar dulu ya, istirahat sebentar.
Kamu istirahat aja dulu.
Biar saya yang jagain anak-anak sebentar.
Satu, dua, tiga.
Saya tadi kelihatan nggak nih?
Oh, dapat dapat semua kok dapat.
ya sof selamat
Makasih banyak.
Selamat ya.
Makasih.
Assalamualaikum.
Kalian gak jemput anak anak kalian di taman bermain?
Yuk kita sholat.
Bapak-bapak, punten semua.
Saya juga pamit.
Mempelai perempuan.
Pak, pamit dulu ya.
Jemput anak-anak.
Tapi ya. Ya. Saya duluan ya, Wadi. Assalamualaikum.
Emangnya tadi kamu pikir mempelai wanitanya siapa, Doi?
Saya nggak pernah membelai wanita, Ceng.
Mempelai doi, bukan membelai.
Pakai P bukan pakai B.
Mempelai apaan, Ceng?
Saya jadi paham.
Singkong uranium.
ini di sekitar
Mangga, mangga. Nuhun ya, Kang.
Yati pulang duluan ya.
Cek, kita juga mau pulang.